Persiapan pemberian vaksin COVID-19 kepada Presiden Joko Widodo.
Telah dilakukan Sekretariat Presiden dan Kementerian Kesehatan hingga Selasa malam.
Rencananya proses vaksinasi presiden akan disiarkan secara langsung.
Dan masyarakat bisa menyaksikan. Yang kedua yang berkaitan dengan
Presiden Joko Widodo menjadi orang pertama yang menerima vaksin COVID-19.
Dan menjadi tanda bahwa program vaksinasi dimulai.
Sementara siapa pejabat atau kepala daerah yang menyusul Jokowi untuk divaksin?
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adi Sasmito menjawab.
Vaksin diprioritaskan kepada orang yang belum pernah terpapar COVID-19.
Proses penyuntikan tersebut ini akan disiarkan secara
Live streaming. Rekan-rekan wartawan dapat langsung menyaksikan proses tersebut.
Sekaligus melihat siapa saja yang akan mendapatkan vaksin esok hari.
Untuk orang yang sudah terpapar COVID-19, untuk sementara tidak divaksin dulu.
Prioritas vaksin untuk sementara ini adalah untuk orang-orang yang belum pernah terpapar.
Sebelumnya sejumlah pejabat kementerian dan kepala daerah pernah terpapar.
Terakhir, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Pernah terpapar virus COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.